Sepertinya gua ini dilapisi oleh mantra pelindung.
Aneh sekali, Raka.
Aku juga merasakan sesuatu dalam gua ini.
Aku penasaran ada apa di dalamnya.
Tetapi kita sedang terluka.
Kita tidak mungkin bisa membongkar mantra itu, Rai. Raka.
Hamba sudah menyadari itu semua.
Dan hamba akan menuruti perintah resmi.
Hamba akan melihat.
Bagaimana keadaan rakyatku sekarang?
Masih ada yang mengganggu pikiranku.
Sekarang ini telah memiliki 10 pusaka sakti. Hamba merasa akan sulit untuk mengalahkan.
Ada yang tidak mungkin di dunia ini, Ger. Percayalah, Ger.
Apakah itu artinya?
Argadana dapat dikalahkan.
Hanya Dewata Agung yang tidak bisa dikalahkan, Ger.
Sang Dewata Agung akan menunjukkan caranya.
Sama orang yang berusaha dan tidak putus asa.
Sing percanten, sing percanten.
Tidak ada yang mustahil selama kita.
Selalu percaya dan yakin.
Kepada Yang Maha Kuasa.
Terus terang, Ger.
Semuanya sudah tahu.
Kami mohon, jangan ambil barang-barang kami.
Jangan tampuk barang kami.
Kalian.

Gak menyakitin rakyat yang
Jika kalian tidak ingin kami berbuat kasar, sebaiknya kalian jangan melawan.
Gusti Prabu Siliwangi.
Kami mohon Gusti Prabu, jangan rampok kami.
Karena kami hanyalah rakyat kecil.
Peduli apa aku dengan kalian?
Prajurit! Siap, Gusti Prabu. Ambil semua barang-barang mereka yang
Ada di rumahnya. Siap, Gusti Prabu. Jangan sampai.

Gusti Prabu. Ambil! Iya, Gusti. Raka, kita sudah berjalan cukup jauh, tapi kita
Belum juga menemukan Ayahanda Prabu dan juga.
Endang Gelis. Bersabarlah, Rai. Insya Allah, Allah akan menunjukkan.
Masih terasa sakit. Aku tidak sanggup lagi untuk berjalan. Kita beristirahat di dalam gua itu, Rai.
Aneh sekali, Raka.
Aku juga merasakan sesuatu dalam gua ini.
Raka, aku penasaran ada apa di dalamnya.
Rai, tetapi kita sedang terluka.
Kita tidak mungkin bisa membongkar mantra itu.
Raka, apakah Raka tidak merasakan hawa mantra pelindung yang tadi menyerang kita?
Sepertinya aku mengenalinya, Raka.
Benar.
Tidak salah lagi, Raka.
Ini tenaga dalam yang dimiliki oleh Ayahanda Prabu.
Atau Paman Sancang Lodaya.
Karena mereka satu perguruan.
Dengan begitu, mereka memiliki tenaga dalam yang sama, Raka.
Kemungkinan ada ayahanda Prabu Siliwangi di dalamnya.
Rai, mari kita coba membongkar mantra itu.
Dengan mantra yang diajarkan oleh Ayahanda Prabu Siliwangi.
Bismillahirrahmanirrahim.
suara surut hoai rambut
suara surut hoai rambut
Mari, Rai. Iya.
Kalian teruslah merampok.
Sampai rakyat benar-benar kelaparan.
Perintah Gusti Prabu.
Bagaimana kalau kita berpisah?
Penderitaan warga semakin meluas dan cepat.
Kau benar, Mahesa.
Akan semakin membenci Siliwangi.
Dan Kian Santang.
Kumpulkan hasil rampokan.
Lalu bagikan kepada rakyat.
Yang mulai dilanda kelaparan.
Baik, Gusti Prabu Argadana.
Bawa semua ini ke belakang.
Ini, Mas.
Raka seperti dia.
raka seperti dia terluka
Aku